Kita mainkan dua hal dalam menanggulangi terorisme, yaitu strategi deradikalisasi dan kontraradikalisasi.
Yang perlu lebih masif lagi adalah kita bentengi anak-anak kita ini, masyarakat kita.
Dengan program kontraradikalisasi.
Agar jangan dengan mudah terpengaruh, terpapar, bersimpati kepada siaran-siaran yang mengglorifikasi aksi-aksi seperti itu mengatasnamakan agama.
Di atas anak agama, tidak ada keterkaitan dengan agama, tapi berangkat dari pemahaman keagamaan.
Disembunyi bagaimanapun pasti kentara, ibarat menyimpan barang di bawah karpet.
Seperti mengganjal gitu.
Tapi konteks kaitannya dengan peristiwa tuntutan hukuman mati terhadap Aman Abdurrahman yang disebut sebagai salah satu tokoh JAD ini.
Itu justru para napi teroris yang dihukum seumur hidup ya, justru malah bersyukur dengan adanya tuntutan ini.
Bukan lagi seumur hidup 20 tahun, 15 tahun, tetapi yang sudah berhasil mendapatkan program deradikalisasi.
Inilah yang harus kita bangun ke atas, bagaimana memperhatikan mereka-mereka yang sudah kooperatif.
Mereka menjadi think tank kita.
Yang di luar lapas, yang di dalam lapas, dan memperkuat kontraradikalisasi agar masyarakat secara keseluruhan itu jangan bersimpati.
Justru harus meningkatkan kewaspadaan kalau ada gejala, bukan gejala fisik, tapi kalau ada orang yang ngomongnya hanya tiga macam.
nah itu tak ada tidak pak
Komunikasikan, gandeng dia, jangan dijauhin.
Dikomunikasikan RT, tokoh agama. Mari kita duduk bersama agar nanti.
Masalahnya mereka jarang berkomunikasi.
masalahnya mereka jarang berkomunikasi dengan masyarakat sekitar
Kalaupun jarang berkomunikasi, saya kira RT RW lah yang hafal berapa kontrakan di wilayahnya.
Kalau dia tinggal di kontrakan dan rata-rata tinggal di kontrakan.
Dan tinggal di kontrakan tidak lama ya.
Tidak lama, bergerilya terus.
Bang Sofyan, Anda pernah berada di dalam dunia itu begitu ya, pernah menjadi napi terorisme, Anda tahu jaringan-jaringannya juga tentu saja seperti itu.
Nah, ketika tokoh yang dalam menurut JAD ini dianggap sebagai salah satu tokoh begitu ya.
Bahkan kalau tidak salah dalam peristiwa Makobrimob itu sempat ada perbincangan antara mereka yang melakukan pendudukan di sana dengan Aman Abdurrahman.
Katanya ingin bertemu dan lain sebagainya. Entah benar atau tidak suara rekaman itu begitu ya.
Tetapi ketika nama Aman Abdurrahman hari ini dituntut hukuman mati, kita tidak tahu vonisnya akan seperti apa.
Apakah ini mungkin saja menjadi gambaran bahwa Jamaah Ansarud Daulah atau JAD ini posisinya akan semakin, tadi pertanyaan sama, kehilangan orientasi?
Kemudian semakin melemah, semakin terpojok sebelum nanti kita singgung soal pendanaan begitu ya.
Kita bertanya ke PPATK. Benarkah semakin melemah ataukah tidak?
Ya, menurut saya tidak ya. Karena tadi Pak Profesor juga mengatakan bahwa ideologi ini memang tidak pernah mati.
Permasalahannya adalah Aman Abdurrahman ini meninggalkan banyak audio.
Banyak meninggalkan kaset-kaset, banyak meninggalkan buku-buku terjemahan dan sebagainya.
Bayangkan, dalam satu tahun dia telah mengeluarkan hampir 200 rilisan terjemahan.
Itu dari dalam penjara?
Dari dalam penjara bagaimana produktifnya dia.
Bahkan kita sampai kewalahan untuk menghadapi counter counter ideologi.
Kita termasuk yang paling aktif untuk meng counter ideologi dia gitu.
Dan kita kewalahan, bayangan itu satu orang aman.
Apalagi kalau dia dibantu dengan beberapa yang lainnya.
Sangat produktif dan sangat cerdas.
Nah, inilah yang kita khawatirkan.
Hatta sekalipun dia nanti dihukum mati, segera dieksekusi, apa ini akan selesai? Tidak.
Karena buku dia sudah terlanjur bebas.
Tersebar di kalangan anak-anak muda hari ini.
Tersebar ya, sudah tersebar.
Bukan tersebar di antara jaringan mereka saja?
Enggak, tersebar banyak.
Bahkan saya punya banyak video-video ceramah.
Bahkan di asesmen ulang, di edit yang begitu bagus, rapi.
Sebagaimana dai-dai hari ini menyebarkan ceramah-ceramahnya.
Ya, dia juga mengikuti tren tersebut. Gitu.
Bagaimana prosesnya itu bisa sampai keluar?
Kan dia ada di dalam penjara selama ini.
Mungkin kalau sebelumnya boleh lah.
Memang kita belum punya asesmen ya tentang Aman Abdurrahman.
Sehingga kita juga tidak stakeholder itu yang punya kewenangan itu kadang dia nggak bisa.
Pembesuk-pembesuk itu waktu itu bebas sekali.
Mulai sekitar beberapa 2 tahun terakhir sudah mulai diketatkan.
Ada penjara super maksimum.
Nah, itu menyebabkan dia sudah tidak lagi.
Sekarang jangankan buku ya.
Pulpen saja tulis kertas sudah tidak bisa masuk ke kamarnya Aman Abdurrahman.
Sehingga ini juga salah satu keberhasilan juga.
Sehingga pemikiran ini tidak.
Tapi ini sudah pernah berhasil, maksudnya begini, dari ratusan tadi begitu.
Mungkin ada beberapa yang sempat disita begitu oleh pihak berwenang, mungkin dari BNPT.
Apa sih rata-rata isinya? Apakah semangat-semangat yang membakar dan kemudian mengompori begitu ya?
Untuk melakukan aksi aksi teror ini.
Kalau kita dengar ceramahnya Ustadz Aman Abdurrahman, dia tidak menggebu-gebu orangnya.
Dia bahkan slow.
Cenderung slow ya, datar.
Tapi dia lebih kepada brainwash.
Jadi pemahaman-pemahaman ini.
Sehingga orang kadang kalau mendengarkan ceramahnya itu tergerak untuk bangkit.
Misalnya dia katakan begini.
Kita tidak sah menjadi seorang muslim.
Karena la ilaha illallah itu adalah nafikan Tuhan-Tuhan palsu.
Baru kita menetapkan isbat itu sebagai Allah, sebagai Tuhan yang layak disembah.
Kufur kepada togut lalu beriman kepada Allah.
Baru kata dia faqad istamsaka.
Bil urwatil wutsqa, baru berpegang teguh kepada bul tali yang kuat.
Nah, kadang yang kita lihat anak-anak muda yang umur 15 tahun, 16 tahun.
Doktrin yang kita bertemu dengannya.
Terdoktrin seperti itu.
Dia katakan.
Saat saya merasa tidak menjadi seorang muslim atau mukmin sejati.
Kalau enggak saya kufur dulu kepada togut.
Tapi kalau nggak saya menyerang polisi dulu.
Ini yang akhirnya menjadi sugesti, menjadi semangat mereka untuk terus bergerak.
Bagaimana sih kaitannya kufur kepada yang disebut togut tadi dengan kemudian harus menyerang?
Itulah makanya kemudian kita harus punya kajian yang komprehensif ya terhadap masalah ini.
Bahwa kita tidak hanya membenahi dari ekonomi mereka.
Tapi juga kita harus memenangkan hati dan pikiran.
Artinya kontra ideologi ini penting dan ini menjadi sebuah urgen ke depannya.
Oke, intinya tadi kurang lebih kalau terkait dengan topik malam hari ini.
Intinya itu tidak menjamin bahwa JAD akan melemah ya.
Salah satu upaya pelemahan terhadap jaringan jaringan teror ini adalah dengan.
Memotong aliran dana yang masuk kepada jaringan mereka.
Sebelum JAD ini muncul kembali ya untuk bom Tamrin dan lain sebagainya.
Bom Kampung Melayu, bom gereja di Oikumene.
Kita ingat beberapa waktu terakhir penyerangan-penyerangan dilakukan oleh mereka yang disebut lone wolf gitu.
Mereka mungkin kemudian kita ulas bahwa itu adalah.
Dananya adalah pendanaan-pendanaan pribadi dan lain sebagainya.
Karena sifatnya inisiatif sendiri.
Apa namanya, terradikalisasi melalui gadget, melalui online begitu ya, melalui internet.
Tapi ini kan jaringan hari ini.
Kita lihat di Surabaya, kemudian di Mapolrestabes Surabaya.
Kemudian gereja di Surabaya begitu ya, dan lain sebagainya itu jaringan.
Artinya ada pendanaan yang terstruktur juga di situ.
Apakah ini kemudian upaya memotong aliran dana kepada jaringan jaringan teroris?
Selama ini kurang begitu berhasil atau bagaimana Pak sebenarnya, Pak Salman?
Iya, jadi memang pendanaan terorisme ini selalu berkembang, Pak ya.
Dari hasil riset riset kami ya.
Tipologi pendanaan ini dulu sampai sekarang berubah ya.
Dulu bisa dari kejahatan ya, perampokan.
Kemudian aliran dana di perbankan ya jelas.
Tapi sekarang dengan metode-metode baru.
Metode baru misalnya pengumpulan dana melalui apa.
Ada namanya virtual currency ya, kemudian tadi self apa namanya funding ya.
Funding, kemudian dari apa namanya kegiatan online itu kan.
Dari media online bisa menghasilkan juga.
Dan kebanyakan juga pendanaan terorisme ini bukan dalam jumlah besar.
Jadi bukan dana besar dan tidak melalui perbankan.
Jadi kecil-kecil, kecil-kecil karena kebutuhannya juga tidak terlalu besar ya.
Seperti tadi pembuatan bom.
Itu bahkan tidak terlalu besar ya?
Kalau kita ingat peristiwa Bom Bali dan Bom Bali 1.
Bom Bali 2 itu kan disebutkan satu memang pendanaannya luar biasa besar besaran ya.
Ini apakah jauh berbeda atau bagaimana Pak sebenarnya?
Ya, agak berkembang sekarang itu sehingga seperti sistemnya juga sudah sistem sel ya.
Lone wolf itu, sehingga di hasil penelitian kami juga semakin kecil penggunaan dananya.
Tapi bisa menghasilkan efek yang besar.
Efek yang besar begitu.
Nah, upaya PPATK sendiri bagaimana untuk mendeteksi perkembangan pendanaan yang baru?
Dari kelompok kelompok teror ini.
Pertama saya ingin menjelaskan ya dengan metode yang biasa konvensional ya.
Mengawasi sistem perbankan ya, penyedia jasa keuangan itu tetap berjalan ya.
Kita sudah menutup lubang-lubang melalui hal itu pengawasnya semakin ketat ya.
Dan untuk PPATK sendiri sekarang ini memang sudah mendalami tentang metode pendanaan online ya.
Kita sudah membuat satu tim khusus ya.
Bekerjasama dengan beberapa instansi dari pihak keuangan ya, perbankan ya, bank.
Dari OJK kemudian dengan BNPT ya, Densus.
Kita sedang mendalami untuk upaya mencegah ke arah sana. Baik.
Kita lihat.
Selain itu, informasi yang kita dapatkan bukan hanya dari penyedia jasa keuangan.
Tapi juga dari berbagai informasi, kerjasama dengan berbagai instansi sehingga kami bisa selalu mengupdate perkembangan.
Nanti seperti detailnya akan seperti apa sih yang dipantau oleh PPATK?
Aliran aliran ini apakah sempat terpantau ataukah sulit deteksi hanya berupa dugaan dan indikasi indikasi saja yang dibaca oleh PPATK?
Sehingga kemudian lolos walaupun pendanaan kecil sebenarnya tetap menjadi pantauan begitu Pak oleh PPATK.
Nanti seperti apa nanti kita akan lanjutkan setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Seperti yang kita ulas sebelumnya bahwa salah satu upaya untuk melemahkan kelompok atau jaringan teror adalah dengan memotong aliran dana agar tidak bisa masuk.
Sehingga mereka dianggap tidak bisa kemudian melakukan aksi aksi karena aksi aksi tersebut tentu saja membutuhkan dana.
Dari BNPT Pak, upaya untuk mencegah aliran dana ini kan memang bekerja sama dengan PPATK. Tapi kajian BNPT sejauh ini bagaimana Pak soal pendanaan?
Karena ketika muncul ternyata pelakunya adalah kelompok yang terdapat dalam jaringan atau struktur yang rapi begitu ya, misalnya seperti JAD, kecuali lone wolf Pak ya.
Itu kan artinya sebenarnya bisa terpantau begitu. Bagaimana Pak BNPT?
BNPT dibentuk bertugas menyiapkan kebijakan, strategi dan program.
Nah, ketiga poin ini, kebijakan dan strategi dan program, dijabarkan di dalam tiga kedeputian.
Kedeputian.
Itu pencegahan dari segi radikalisasi dan deradikalisasi dan kontraradikalisasi yang secara aktif dan komunikasi dan produktif dilakukan, koordinasi dengan PPATK, Kementerian Keuangan, kemudian badan-badan negara yang menangani perbankan.
Itu dilakukan oleh Kedeputian 2 di Kedeputian 2 untuk melakukan pada saat di apa namanya disusun undang-undang.
Tentang apa namanya pencairan dana, pembekuan dana, ya.
Itu juga secara aktif kita lakukan.
Dan itu langsung diperintahkan oleh Bapak Kepala karena ini bagian dari strategi yang kita harus lakukan.
Sejauh ini efektif tidak, Pak, sejauh ini, Pak, sebenarnya?
Ya pasti sejauh ini efektif, tapi kan kita ini bukan badan penindak.
Inilah yang dirumuskan Bapak Kepala BNPT bersama para eselon 1.
Sebuah program yang namanya Sinergitas 36 Kementerian dan Lembaga.
Salah satu di antara di dalamnya adalah PPATK.
2 pekan lalu kita bertemu petinggi-petinggi LPPATK dengan BNPT untuk segera secara konkret merumuskan hal-hal yang terkait dengan pendanaan teroris.
Dan secara bebas mungkin mengatasnamakan siapa, dikirim ke siapa dulu.
Ini mereka.
Itu bukan orang cerdas.
Makanya dia adalah kejahatan luar biasa.
Karena dia luar biasa, kita dituntut juga menyiapkan kebijakan, strategi dan program yang luar biasa juga.
Saya kira seperti itu.
Bang Sofian, kalau Anda melihat di dalam kelompok atau jaringan-jaringan kelompok teror ini, mereka seperti apa sih pola pendanaannya?
Ketika sudah ada kebijakan atau aturan yang memperketat soal pendanaan ini sehingga mereka sulit bergerak.
Apakah benar kemudian dengan kerjasama BNPT kemudian PPATK begitu ya?
Itu semakin sempit ruang gerak mereka atau tidak?
Karena kalau melihat JAD yang masih bisa melakukan aksi-aksi dengan pemboman, bahkan tidak hanya sekedar penyerangan dengan penusukan ya.
Tetapi pemboman artinya ada pendanaan yang berjalan sebenarnya. Bagaimana Anda mengkaji?
Pertama harus dipahami bahwa organisasi teroris ini merupakan organisasi semi militer.
Kalau boleh dibilang dia merupakan gerakan militer.
Jadi kepekaan dia, kemudian kecenderungan dia.
Dia sangat
Security-nya tinggi.
Maka kadang dia lebih pintar gitu.
Dia akan cari.
Karena sensitif itu.
Iya, karena sensitif itu.
Karena dia tahu kalau dia transaksi melalui terbaca trafficking itu keuangan itu.
Makanya kalau kita lihat dan kita pernah di dalamnya.
Dulu di tahun 2000 sampai 2009 kita masih memakai cara-cara lama.
Contoh misalnya perampokan.
Ada memang ada pendanaan misalnya dari Seosama lalu ke Thailand.
Thailand, lalu langsung terjadilah ke Jawa, lalu terjadilah bom Bali.
Itu juga terbaca.
Ada beberapa yayasan yang kemudian dibekukan, yang disinyalir.
Itu ada hubungannya dengan gerakan-gerakan jihadis di Indonesia.
Tetapi kemudian kita juga, kelompok kita juga berubah gitu.
Nggak lagi seperti begal di jalanan.
Tapi mulai menghacker. Bukan rampok-rampok lagi ya. Mulai.
Jadi misalnya ada judi online dan sebagainya.
Bahkan sudah sampai masuk ke bank dan selangkah lagi.
Uji coba itu betul-betul diterapkan oleh teman-teman dan mereka berhasil.
Karena memang teman-teman juga ada yang banyak yang ahli IT untuk mengenai masalah-masalah seperti ini.
Terlibat ini mereka juga pada.
Iya, banyak kalau tidak salah penindakan-penindakan itu juga melibatkan pembobolan uang di dunia maya melalui hacker.
Biasanya perjudian-perjudian, bitcoin dan sebagainya.
Itu yang sering banyak di-hack gitu kan.
Itu sangat mudah.
Makanya kemarin kita juga ada tiket.com juga.
Termasuk dibobol dan sebagainya.
Dan memang itu mudah bagi kalangan jihadis yang memang memahami IT dan memang tugasnya untuk ke sana gitu.
Dan saya rasa untuk yang saat ini sekarang ini.
Saya rasa itu nggak perlu bahan modal yang cukup tinggi.
karena untuk melakukan peledakan peledakan ini maksudnya
Bom bom panci itu sebenarnya murah ya.
Mungkin satu panci itu cuma habis 1 juta dari bahan-bahan yang mudah dicari.
Apalagi panduan-panduan membuat bom di.
Itu sangat lengkap sekali dan mengerikan.
Gitu. Maka kita juga minta kepada Infocom untuk
Untuk concern juga masalah ini.
Agar yang apa modul-modul untuk pembuatan bom asap, bom ini juga itu sering ditemui.
Maksudnya gampang ditemui di internet.
Jadi sebenarnya ketika kita bertanya soal pendanaan.
Ternyata sebenarnya itu tidak membutuhkan dana yang besar.
Walaupun mereka juga punya cara untuk membobol, menghack begitu ya.
Apakah memang seperti itu polanya, Pak?
Yang sempat diendus mungkin oleh.
PPATK aliran aliran dana yang mencurigakan untuk dana dana kekerasan seperti teror dan lain sebagainya.
Seperti apa sih Pak yang mungkin bisa dibagikan kepada kami yang misalnya awam melihat?
Ini seperti apa sih aliran uang yang kemudian lari untuk kelompok kelompok tertentu yang tidak jelas misalnya.
Lalu kemudian berujung pada aksi aksi teror.
Ya, memang seperti tadi sudah saya jelaskan ya.
Saya informasikan bahwa memang benar dengan metode-metode yang baru ya.
Maka mereka berupaya untuk menghindari sistem ya.
Sistem perbankan kalau sistem itu termonitor.
Jadi self funding salah satu caranya ya.
Hasil hasil legal itu, apa namanya, hasil usaha legal pun bisa kena kecil.
Tapi di samping itu juga bisa ada sumbangan-sumbangan ya.
Sumbangan dari ormas juga bisa.
Makanya sekarang ormas itu dibatasi ya.
dia ada aturannya prps delapan belas tahun dua ribu tujuh belas
Tahun 2017 ormas itu.
Harus apa namanya bisa mengendalikan diri, artinya mensupervisi dirinya untuk siapa dananya itu diberikan.
Dan dari siapa dia mendapatkan dana.
Nah, selain itu upaya-upaya dari pemerintah dasarnya Undang-Undang 9 tahun 2013.
Jadi pihak pemerintah dalam hal ini kepolisian itu ada membuat list ya.
Namanya daftar terduga teroris dan organisasi teroris ya.
Berdasarkan daftar itu melalui sistem perbankan.
Nantinya bisa akan dibekukan aset-aset yang masuk dalam daftar.
Selain itu nanti itu informasi itu bisa ke apa namanya ke pihak instansi yang berwenang di perbatasan.
Jadi ada pembawaan uang tunai lintas batas ya.
Nah, itu informasi ke sana sehingga orang yang ada di daftar ini bisa dicegah ya.
Dilihat ada namanya masuk lewat situ.
Nah, nanti bisa dilihat ini bawa uang atau tidak.
Kemudian apa namanya, selain itu pembekuan pembekuan ini terus berjalan dan seperti saya bilang tadi bahwa kita melakukan terus riset ya.
Karena ini hal yang baru ya, yang sel-sel kecil-kecil uang ini.
Kita juga bekerja sama dengan Densus terutama BNPT untuk saling tukar menukar informasi.
Pendanaan saya kira satu aspek, mungkin satu aspek PPATK bisa awasi.
Tetapi kalau kita kembali kaitkan dengan substansi, dengan istilah yang tidak dipahami secara komprehensif, misalnya hijrah.
Hijrah berpindah ke negara Syria, itu kan membutuhkan dana.
Kemudian dia anggap negeri ini negeri kafir.
Dia tidak memahami konsep dalam syariat, dalam agama bahwasanya ghanimah, fa'i.
Jadi semua yang ada di Indonesia ini dianggap halal.
Bagi kita mereka merampok.
Bagi dia ini adalah rampasan perang yang harus digunakan untuk menuju ke negara yang suci.
Ya, di media di Medan kan perampokan Bank Niaga.
Nah, teman-teman PPATK dan semua kita tidak tahu kalau dia akan melakukan perampokan di ATM, di bank.
Menurut kita itu adalah perampokan.
Itu kriminal.
Menurut mereka itu rampasan perang.
Itu rampasan perang wajib.
Kembali masalah ideologi lagi.
Halal bagi dia.
Itu haknya diambil untuk melakukan perjalanan ke negara yang suci dengan merampok.
Dan kita semua tidak bisa mendeteksi kecuali ya kita harus perkuat kontraradikalisasi.
Kembali ke situ lagi.
Ke paham lagi, ideologi lagi.
Jadi memang harus ini Pak ya.
Sinkron agar ketiga istilah ini, lebih luas dipahami anak-anak kita.
Dan jangan setiap orang menyebut jihad.
Menyebut kafir dan takfiri.
Itu seolah olah sudah negatif meaning semua.
Artinya sebenarnya ya.
Hijrah itu.
Memang menjadi kesan negatif gara-gara.
Hanya dia yang seolah-olah memiliki kewenangan menafsirkan.
Padahal hijrah itu sebenarnya transformasi.
Transformasi dari cara berpikir ke dari baik ke yang baik.
Bukan dari negara aman ke negara kacau.
Rasulullah dari negara kacau ke negara aman.
Itu ada kesalahpahaman yang dipandang oleh mereka ya?
Inilah yang perlu kita bangun agar jangan ada anak-anak kita, generasi kita gagal paham.
Harus berhasil paham.
Baik, kita akan simak salah satu penuturan begitu ya dari jurnalis kami yang berhasil mewawancarai salah satu orang yang disebut sebagai perekrut begitu di Jamaah Ansarud Daulah.
Dalam wawancara yang memang sengaja kami sembunyikan identitasnya.
Ketika berbicara tentang pendanaan.
Karena keterbatasan dana, material, dan lain-lain sebagainya.
Maka mereka menggunakan bahan seadanya.
Walaupun low explosive.
Tapi kalau tepat sasaran bisa.
Jadi memang kita nggak punya target yang muluk-muluk.
Tapi yang terpenting adalah aksi yang kita lakukan.
Ya, tapi kalau bisa katakan ada keterbatasan dana.
Menggunakan bahan seadanya begitu ya.
Bukankah sebenarnya ini menunjukkan memang posisi mereka semakin ruang lingkupnya semakin kecil ya, Bang Sofyan ya?
Posisi ruang lingkup semakin kecil.
Tapi kalau kita lihat dari penangkapan di berbagai titik pasca serangan di Mapolrestabes Surabaya.
Kemudian terakhir di Mapolda Riau kan.
Mulai dari mungkin di Jawa Timur ada beberapa ya.
Kemudian ada di Sidoarjo.
Kemudian malah kemudian lompat ke Tangerang.
Dan lain sebagainya.
Ada beberapa kemudian di Malang begitu.
Ini mereka sebenarnya benar benar terpojok.
Ataukah ini tersebar merata mereka ini?
Yang pertama memang ideologi dia kan memang ideologi perlawanan.
Dia akan tetap ada.
Jadi mereka juga merupakan ISIS Jad itu merupakan sebuah pesan.
Jadi beda dengan dulu bahwa kelompok wilayah masih berhubungan dengan kelompok besarnya, induknya gitu.
Tapi sekarang tidak seperti itu.
Ada dengan istilah namanya Jabul Munfarid.
Konsepnya namanya konsep Jihad Nikaya.
Jihad nikayah itu tidak dibatasi oleh tempat dan waktu.
Jadi dia diberikan keluasan, improvasi, kemudian inovasi ya.
Hatta dengan pisau dapur.
Kalau kita lihat kan dari sejak 2015 pola pola perlawanannya dengan golok.
Misalnya seperti di Alvin di Tangerang ketika Kapolsek yang bisa.
Ditemui di mana pun begitu ya?
Dia gunakan pisau sangkur ketika puasa bulan Ramadan tahun lalu.
Seorang anggota Brimob ditikam wajahnya di dekat Mabes Polri bahkan.
Terus kemudian Lebaran pagi hari 1 Syawal.
Mereka juga mengadakan amaliyat pos Brimob di Polda Medan pada waktu itu.
Persis satu tahun yang lalu.
Jadi memang mereka menggunakan peralatan seadanya.
Media-media yang mungkin nggak kita.
Seperti panah, pisau, atau apa sebagainya.
Jadi memang ini sudah perlawanan semesta.
Inilah yang kemudian tidak terdeteksi.
Karena memang mereka tidak berhubung dengan.
Karena kalau kelompok besar seperti dulu misalnya JI ya.
Jamaah Islamiyah itu terlihat sekali strukturnya.
Kemudian juga biayanya juga murah.
Apa susahnya sangkut?
Itu kan ada di mana-mana.
Bahan-bahannya juga nggak ini.
Panci berarti berapa harganya?
Ternyata setelah dihitung-hitung itu juga nggak mahal-mahal sekali.
Nah, ini yang kemudian.
Kelompok-kelompok ini tidak terdeteksi.
Nah, mereka hanya bisa terdeteksi ketika mereka kumpul di grup-grup Telegram, WhatsApp.
Nah, di situ kita bisa melihat tanda-tanda mana yang mau amaliyat, mau yang itu.
Mungkin dari situ ada satpamnya ya.
Dari kepolisian dia memantau pergerakan-pergerakan, penyebarannya bagaimana.
Lalu diadakanlah surveillance observasi.
Di kelompok didekati, mana yang berpotensi.
Nah, ini juga sulit kan, membutuhkan anggota yang banyak gitu.
Ini main mana enggak?
Itu nggak bisa langsung ketika terpantau di grup grup Instagram misalnya atau apa?
Paling kadang saya rasa kalau yang cerdas di antara mereka, mereka nggak mungkin mengungkapkan.
Itu nggak bisa ditindak ya?
itu nggak bisa ditindak
Walaupun tidak mengatakan Ahmadiyah itu tidak bisa ditindak ya?
Ya seperti itulah.
Nah, dari BNPT nanti kita akan tanyakan kembali soal apa namanya pemetaan itu.
Jaringan-jaringan itu.
Nanti setelah jeda berikut tetaplah bersama kami di Prime News.
Kita singgung lagi ya soal pendanaan dan bagaimana upaya PPATK sebagai salah satu lembaga yang menjadi bagian untuk mencegah dilancarkannya aksi terorisme di tanah air ini.
Sejauh ini Pak, di dalam PPATK sendiri ada data tidak terkait dengan berapa pembekuan rekening-rekening yang karena memang dicurigai terkait dengan tindakan kekerasan terorisme ini?
Apakah cukup banyak, maksudnya nilai apakah ini cukup banyak, mungkin tidak terlalu detail jumlahnya berapa karena mungkin dirahasiakan begitu Pak ya.
Tapi apakah cukup banyak ataukah sebenarnya sedikit juga yang terdeteksi?
Sebenarnya seperti yang saya sebutkan tadi di awal ya, dengan perkembangan tadi metode ya, seperti Pak Sofyan.
Jadi memang sekarang sudah semakin kecil.
Jadi fokus PPATK yang dari dulu adalah di sektor keuangan ya, sektor perbankan, keuangan, money remittance ya, transfer dana dari dan ke luar negeri, nah, itu fokus utama.
Dan itu ya menurut.
Kami itu sudah cukup berhasil karena sudah menghindarlah dari sistem itu.
Namun kami tetap mengadakan mempelajari ya, terus ada riset dari tahun ke tahun ya mengenai tipologi ya, misalnya high risk, mana yang high risk.
Jadi area mana yang high risk, profil-profil seperti apa yang high risk.
Misalnya daerah, misalnya Sumatera Selatan.
Contoh ini ya.
Nah, kami akan mengadakan koordinasi dengan PJK setempat ya.
Money remittance tempat ya.
Nah, itu terus kita akan fokuskan apa namanya transaksi keuangan mencurigakan itu semakin diprototin lah gitu.
Semakin disorot.
Jadi dari sektor di sana itu semakin kecil memang penggunaan melalui sektor perbankan dan tadi sudah beralih dan kami pun tetap tukar-tukar informasi melalui ada satgas yang terkait teroris itu ada antara BNPT, Densus dan PPATK.
Dan juga BIN.
Bang Sofyan, apakah ini artinya kalau disebutkan tadi dengan dana-dana yang tidak terlalu besar dan lain sebagainya, maka apa yang paling perlu diwaspadai begitu ya dengan gerakan-gerakan ini kalau kita tidak mau mengatakan bahwa gerakan-gerakannya akan tidak terlalu besar, tapi kan tetap terjadi penyerangan-penyerangan ini juga mengerikan juga ya.
Apa yang paling perlu diwaspadai untuk perkembangan aksi aksi teror yang akan dilakukan oleh kelompok-kelompok yang mungkin misalnya.
Jad, salah satu tokohnya sudah dituntut hukuman mati, tinggal menunggu vonisnya saja nanti seperti apa kan.
Ya, saya rasa aparat kepolisian masih pola yang lama, gerakan-gerakan teroris ini setidaknya aparat kepolisian harus lebih waspada, terutama yang berseragam di lapangan.
Saya rasa mulai menerapkan body system, mulai ditambah peralatan seperti body face, kemudian persenjataan dan sebagainya. Dan tidak boleh sendirian di lapangan dan mereka.
Polisi ini nggak tahu, tapi mereka tahu.
Nah, ini kan jadi problem sebetulnya.
Maksudnya pelakunya tahu tinggal mengincar karena berseragam.
Betul, berseragam gitu. Sedangkan.
Berlawan menghadapinya susah.
ya menghadapinya susah
Nah, makanya untuk itu saya rasa perlu dibuat body system yang baik. Ya, ini semua di lapangan saya yakin masih akan ada tindak lanjut ya, dan kita juga harus waspada dalam hal ini. Dan kita bukan mau menakut-nakuti, tapi memang ternyata memang serangan masif ini masih akan terus terjadi.
Saya rasa nanti akan juga ada dampaknya karena memang penyebarannya sulit kita bendung juga.

Nggak seperti yang dulu.
Ketemuan.
he di dalam pun
menurut grup m arising social media theated platform ya kan
Lebih pada itu ya? Tidak ada pertemuan-pertemuan kelompok itu jarang.
Ya, paling mereka sebar video penanaman dari situlah. Saya rasa seperti itu.
Kalau pantauan-pantauan latihan militer dan lain sebagainya itu seperti apa sih, Mas?
Apakah masih terjadi tidak? Karena salah satu bukti, barang bukti yang diambil dari terduga teroris yang ada di Tangerang itu.
Salah satunya adalah peralatan-peralatan untuk latihan-latihan menembak begitu.
Jadi rentetan kekhawatiran yang selama ini terjadi, mudah-mudahan nanti solusinya di dalam Undang-Undang 15 2003.
Penanaman kebencian, penyebaran permusuhan seperti Bang Sopian tadi katakan bahwasanya dulu liqa, ada halaka, ada ta'lim, ada tarbiyah.
Ternyata intinya itu menanamkan kebencian, penyebaran permusuhan.
Pelatihan paramilitary training dulu secara bebas dilaksanakan.
Nah, di dalam Undang-Undang 15 2003 nanti kan sudah semuanya.
Diatur, kemudian terorisme itu kan terdiri dari dua kata, dari dua phrase, teror dan isme.
Kalau teror ini saya kira dunia mengakui kepolisian Indonesia.
Tapi meskipun kita mampu untuk mengatasi dan tidak ada yang lama, pasti ditumpas habis.
Dan meskipun kita sangat sangat prihatin, tidak sedikit syuhada-syuhada polisi yang sudah korban begitu.
Kemudian isme ini yang perlu kita tertibkan, perlu kita.
Tingkatkan kemampuan untuk agar.
Tapi kan ini tidak berdaya.
Jadi civil society ini memiliki kemampuan, tinggal di kita harus bekerja sama.
Bukan jangan sama-sama bekerja. Kita harus bekerja.
Sama-sama bekerja saja itu nggak ada koordinasi.
Semua berbuat, semua berbuat.
Tapi ada celah yang dia masuki.
Karena ini anehnya dia menggunakan pemahaman-pemahaman interpretasi keagamaan yang hanya digunakan oleh orang-orang dalam sejarah Arab dahulu.
Jadi dalam tanda petik tokoh agama kita mengatakan itu adalah rongsokan budaya Arab yang berdarah-darah yang harus dijayakan di Indonesia.
Sementara kita di Indonesia ini.
Winning heart and mind.
Selalu mengedepankan pikiran dan hati.
Bahwasanya kita adalah bangsa yang besar, yang dicontoh banyak dunia.
Raja Arab aja berlibur ke Bali.
Semua negara yang satu daratan itu hampir ada konflik, ada polemik.
Tapi Indonesia 17.520 pulau.
Satu, orang menyatakan apa sih rahasianya?
Itu pun mereka bertanya.
Pancasila, ideologi Pancasila kita harus perkuat.
Kita harus racik, kita harus kemas dengan kearifan lokal, dengan bahasa kids zaman now.
Agar mereka jangan kehilangan jati diri, lari mencari kultur yang lain.
Dengan kemasan tafsiran keagamaan yang orang di dunia Arab sendiri mungkin juga sudah tidak gunakan.
Karena itu adalah bagian kecil sejarah.
Ada sejarah-sejarah lebih positif yang dicontohkan Rasul.
Rasulullah diutus menyempurnakan akhlak.
Bukan menyempurnakan perbedaan pendapat.
Baik Pak, kembali ke topik kita yang malam ini sebagai penutup begitu ya.
Ketika disebut ini apakah JAD melemah.
Karena ini yang dipertanyakan atau ditanya oleh sejumlah pihak masyarakat tentu saja.
Begitu berharap agar memang benar-benar melemah.
Dengan Aman sebagai salah satu tokoh ini dituntut hukuman mati maka akan semakin melemah begitu.
Nah, tapi pemetaan, mapping dari BNPT, apakah masih ada jaringan yang lain sebenarnya?
Kalau di Mapolda Riau disampaikan konferensi pers oleh kepolisian bahwa itu adalah NII yang berbayat ke ISIS.
Nah, ini sebenarnya ada berapa lagi, Pak?
Jadi itulah strategi mereka yang sebenarnya jaringan nama organisasi itu hanya baju.
Bisa saja dia berganti baju, bisa saja tetapi orangnya.
Misalnya Sama-sama saja.
JI, JAT, JAD, JADKN, Jamaah Ansarud Daulah Khilafah Nusantara.
Bahkan begitu cerdasnya bisa saja ada.
Aksi, tapi dia kehilangan, aparat kehilangan jejak.
Karena tidak ada lagi nama organisasi yang dia sebutkan.
Akhirnya itu lone wolf.
Prinsip mereka, Bang Sopyan paling paham.
Apa pun minumnya, yang penting makanannya isinya adalah khilafah.
Mau kenal, mau tidak kenal, mau struktur organisasi, mau tidak struktur organisasi. Goalnya tuh Khilafah itu.
Golnya khilafah itu.
NKRI ini harus diganti negara kafir.
Togut selalu disalahmaknai.
Togut dimaknai kafir.
Togut itu melampaui batas.
Siapa yang melampaui batas?
Yang menghajar orang yang tidak berdosa.
Justru mereka sendiri yang togut itu.
Kenyataannya seperti itu.
Oke, Bang Sofyan, penutup Bang Sofyan.
Bagaimana ketika jaringan-jaringan ini ada NII, ada JAD, sementara JAT disebut sudah tidak ada gerakannya lagi.
Apakah benar demikian?
Nanti tiba-tiba muncul aksi lain ini JAT, JAD, NII.
Kemudian kan kaget juga ketika mendengar pernyataan polisi ini NI.
Oh, ini masih ada ternyata begitu.
Yang berbaiat ke ISIS.
Pertama memang NII ini sudah banyak menanamkan simpul-simpulnya di seluruh Indonesia.
Terutama di Sumatera.
Jadi saya rasa betul apa kata Pak Prof.
Apalah itu sebuah nama.
Tapi intinya sama.
Masih jaringan yang sama, semangat yang sama, ideologi yang sama.
Saya rasa seperti itu.
Oke, penutup Pak Salman.
Kira-kira untuk PPATK sendiri akan perannya akan seperti apa ketika sebenarnya sudah mampu selama ini ya untuk membendung itu.
Sehingga mereka mencari cara baru.
Tapi apa Pak pola yang kemudian ditawarkan bisa menjamin bahwa pendanaan ini pasti akan stop?
Tidak akan ada lagi dana dari luar negeri.
Atau dari pihak tertentu untuk kemudian mendanai terorisme di tanah air ini.
Jadi selain kerjasama dalam negeri internal kita.
Juga kerjasama luar negeri itu sudah dilakukan ya. Antar.
Jadi antar FIU atau PPATK antar negara itu telah bekerja sama saling menukar informasi, Pak.
Sekarang sudah dibentuk ada sharing platform information.
Ini pertukaran informasi antar berbagai negara.
Karena memang bisa jadi masuk ya.
Masuk melalui jalur lintas batas itu.
Nah, kita tetap memperkuat itu untuk apa namanya.
Selain itu pemecahan kecil-kecil juga menjadi perhatian kita.
Jadi PPATK terus masih bekerja sama dengan BNPT dan Densus.
Baik, terima kasih Pak Salman.
Terima kasih Bang Sofyan.
Terima kasih juga Prof Irfan Idris telah bergabung bersama kami malam ini.
Semoga memang jaringan jaringan teror ini semakin melemah.
Dan deradikalisasi memang berhasil begitu Pak ya.
Agar memang tidak ada lagi aksi aksi teror di tanah air.
Terima kasih, selamat malam.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut.